Lu cek gubuk ya.
biar gue ngejar orang tadi siapa tuh ada hubungan sama putri
Yaudah, gue ke sana.
Kok gue bisa jatuh ke sini ya?
Masih pada molor.
Hei, bangun, bangun!
Ini pada molor aja ya kerjanya.
Siram pakai air lebih enak nih kayaknya.
Tante ngapain kamar aku? Ini kan kamar cowok, Tante.
Kamu pikir?
Tante akan dak dikduk der gitu sama.
Tante ke sini mau nyari Putri.
Mana saya tahu, Tante.
Tante lihat sendiri kan?
Aku baru mau tidur.
Ninggalin HP di tempat cucian.
Kalau dia mau pergi jauh-jauh. Nih, nih, nih, lihat nih.
Handphonenya Putri kan?
Handphonenya Putri kan nih. Lihat nggak? Lihat nggak? Lihat nggak? Lihat nggak? Ngaku. Ih, wah, wah, wah, wah. Balik.
ih woi tante
tante nanti kalau misalkan handphone ini sama tante ntar
Wah, cari perkara ya.
Ini pesan terakhir dari handphonenya Putri.
Ini kan nomor baru.
Apa jangan-jangan Putri kabur gara-gara ini pesan, ah?
Jangan-jangan ada hubungannya sama bokap gue.
Bisik-bisik apa?
Enggak.
Balikin ke Tante Capcus.
Eh, Dewa mau ke mana kamu?
Aku mau nyari Putri.
Putri udah bahaya.
Apaan sih bahaya-bahaya apaan sih?
putri kau cukup
Putri lo di mana, Put?
Lu denger suara gue gak?
Coba kita cek ke gubuk itu yuk.
Siapa tau ada Putri.
Lu cek gubuk ya.
Biar gue ngejar orang tadi.
siapa tuh ada hubungan sama putri
Itu orang cepet banget larinya.
Putri, Putri, lu denger suara gua nggak, Putri? Ini gua Satria. Putri.
Putri di mana sih? Ya Allah. Putri. Putri! Satria! Satria! Satria! Sat! Satria! Putri!
Putri! Putri! Putri! Tolongin gue dong, Tan. Tolong keluarin gue dari sini.
Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya selamat juga. Sat, makasih banget ya, Sat. Lo udah nemenin gue di sini.
Misalkan nggak ada lu, gue nggak tahu lagi. Alhamdulillah, gue syukur banget. Gue sama dia udah nemuin lu di sini.
Dewa. Ada Dewa. Iya. Dewa di mana? Dewa lagi nyari orang yang jebak lu di sini. Terus pas gue sama Dewa udah nyampe.
Di depan kita ngelihat ada orang tuh keluar dari gubuk ini.
Kejar orang itu dan gue masuk ke sini. Ya ampun, Sat, Sat, Sat. Mendingan sekarang lo bantuin.
Dewa ya. Tapi lo gimana? Udah jangan pikirin gue, lo harus pikirin Dewa. Gue takut kalau misalkan Dewa itu kenapa.
Tapi lu Cepetan. Bantuin.

Kali ini gue gak akan biarin dia lolos.
Ke mana lu, ha?
Kenapa lu tanggung gue?
Salah gue apa sama lo?
Gua mau cari burung liar di sini.
Malah gue lu tangkep.
Maaf banget ya.
Tuh orang ke mana sih larinya?
Siapa sih sebenarnya dia?